Konsep ramah lingkungan menjadi perhatian dalam penyelenggaraan Asian Games 2018 di Indonesia.
Salah satu contohnya adalah penggunaan mobil listrik sebagai sarana transportasi di dalam kawasan GBK Senayan, Jakarta.
Serta mobil hidrogen di kawasan venue Asian Games di Palembang.
Mobil listrik buatan Tiongkok ini memiliki kapasitas 14 orang penumpang.
Hanya ada pedal gas dan rem, cara mengendarai kendaraan pun relatif mudah.
Dan yang paling penting, kendaraan ini ramah lingkungan.
Tak hanya mengantar pengunjung dan penonton selama Asian Games,
Mobil listrik ini juga digunakan untuk mengantar tamu-tamu penting berkeliling kawasan Gelora Bung Karno.
Keistimewaannya mobil ini selain zero emisi,
Dia juga dapat menjangkau, kalau secara teknis datanya.
Mencapai 60 km.
Km per jam.
Meter total jarak yang bisa ditempuh.
Seandainya baterai penuh.
Nah ini untuk bisa mengisi baterainya berapa lama?
Baterai penuh itu setelah kita selesai operasi di sore hari.
Teknisi kami merangkap driver atau drivernya.
Itu malam itu ngecas sampai pagi dia chargernya otomatis mati.
Sekitar 8 jam udah penuh.
Sayang, jumlah mobil listrik seharga 350 juta rupiah ini masih sangat terbatas.
Selama Asian Games 2018 berlangsung,
Mobil ramah lingkungan berbahan bakar hidrogen juga diluncurkan di Palembang, Sumatera Selatan.
Total, ada 10 unit mobil hidrogen milik perusahaan E-Cubes Arcola yang dikirim ke Palembang.
Konsep hidrogen mobility pada Asian Games 2018 di Palembang mendahului Olimpiade Tokyo pada 2020 nanti.
Jadi Palembang ini the first city in Asia mengimplementasikan yang namanya green energy.
Momentum Asian Games-nya dipakai.
Jadi Palembang itu 45 negara hadir, Palembang yang pertama sekali di Asia menjalankan ini.
Tentunya ini dipakai nanti untuk mungkin VVIP.
Selain berbahan bakar hidrogen tanpa emisi, mobil bermesin Renault ini juga menggunakan teknologi hybrid.
Yakni menggunakan listrik.
Tenaga listrik bisa didapat dengan mengisi daya baterai dan hanya bersifat cadangan.
Berbeda dengan mobil listrik biasa yang harus memenuhi baterainya berjam-jam.
Mobil listrik hidrogen cukup diisi daya selama beberapa menit untuk jarak tempuh kilometer yang sama.